Pemerintah berencana akan membagikan rice cooker atau penanak nasi listrik kepada masyarakat miskin.
Hal ini dilakukan sebagai upaya untuk mendorong konsumsi listrik dan juga percepatan implementasi energi bersih.
Apakah program ini tepat? Kita bahas hal ini bersama dengan pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada, Fahmi Radi.
Pak Fahmi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Fahmi, kalau kita melihat program prioritas 2023 yang salah satunya ini dari Kementerian ESDM adalah bagi-bagi rice cooker.
Tujuannya katanya untuk mendorong konsumsi listrik.
Menurut Pak Fahmi, pandangan Pak Fahmi, apakah ini masuk dalam urgensi begitu sampai harus menjadi prioritas?
Menurut saya itu ya, itu program tadi tidak urgen, tidak tepat, bahkan cenderung itu mubazir gitu ya.
Karena kalau tadi tujuannya adalah untuk.
Penggunaan listrik gitu ya, sehingga mengurangi over supply itu juga tidak tepat karena kan kecil sekali dari rice cooker gitu ya.
Nah, kemudian yang kedua, kalau itu dimaksudkan untuk energi bersih, itu juga kurang tepat.
Nah, karena rice cooker itu kan tadi kuatnya kecil gitu ya.
Rice cooker itu kan hanya untuk menanak nasi.
Sementara dia masih juga menggunakan.
Gas LPG 3 kilo untuk memasak yang lainnya.
Itu yang tadi saya katakan.
Jadi menurut saya itu tidak tepat sama sekali program tadi gitu ya.
Mubazir, ini kalau kita tarik ke belakang apakah ini akan sama begitu seperti
Waktu PLN juga membuat program konversi.
Kompor LPG 3 kg menjadi kompor listrik.
Anda melihat akan ada pola seperti itu juga, Pak Fahmi?
Saya perkirakan seperti itu ya.
Jadi misalnya waktu kompor listrik dibagi-bagikan.
Nah, kemudian diharapkan akan pindah gitu ya, atau migrasi ke kompor listrik tadi.
Nah, tetapi masalahnya.
Itu untuk komersil itu kan.
besar sekali di angka sembilan ratus
Itu tidak bisa.
Dan kemudian itu dibatalkan begitu saja gitu ya.
Khawatir juga bahwa bagi-bagi.
Ini sudah dipublikasikan, kemudian.
Rakyat tidak mungkin menunggu gitu ya.
Tapi kemudian itu tiba-tiba dibatalkan.
Ini kasihan rakyat karena apa ya, memperoleh.
Ini kan kasihan tadi.
Jadi menurut saya.
Itu perlu dikaji lagi gitu ya.
Rice cooker itu akan mencapai.
Tujuan yang telah ditetapkan tadi.
Kalau tidak, lebih baik ditarik saja sebelum.
Rakyat nanti kecewa lagi karena hanya dapat PHP itu, Mbak Puspa.
Pak Fahmi, sebagai pengamat ekonomi energi mungkin bisa berikan kami pemahaman.
Sebetulnya kalau dari anggapan Kementerian ESDM.
Ini bisa membantu transisi energi bersih.
Sebetulnya seberapa besar penggunaan rice cooker ini bisa membantu energi bersih?
Transisi menuju energi bersih karena.
Kalau memang nantinya rice cooker ini diberikan kepada masyarakat di daerah.
Bukannya ini justru akan menambah beban dari energi konvensional?
Penggunaan listrik dengan energi konvensional?
Jadi di satu sisi yang diharapkan.
Oleh Menteri SDM itu kan adanya pengurangan penggunaan.
Gas LPG 3 kilo yang subsidinya sangat besar gitu.
Dan itu salah sasaran tadi.
Nah, tapi kalau kemudian tujuannya itu.
Kemudian membagi-bagi rice cooker digunakan.
Itu kan hanya untuk menanak nasi.
Artinya kan masih tetap menggunakan kompor gas gitu ya.
Nah, kemudian bagaimana dengan penambahan daya listrik?
Itu otomatis akan menambah ya itu tadi.
Misalnya rakyat miskin yang 450 itu sebelumnya tidak menggunakan rice cooker.
Kemudian menggunakan rice cooker.
Itu pasti akan menaikkan tagihannya tadi.
Jadi ini justru menambah beban gitu ya.
Bagi rakyat miskin khususnya dalam pembayaran tarif.
listrik tadi.
Itu yang saya katakan tidak tepat sama sekali.
Di satu sisi tidak bisa menggantikan gas LPG 3 kilo.
Di sisi yang lain, ini akan menaikkan pengeluaran rakyat miskin tadi, Mbak Puspa.
Baik, rasanya belum tepat, belum masuk urgensi.
Dan juga akan menambahkan beban kepada tagihan listrik masyarakat miskin khususnya.
Kita akan lanjut lagi dialog mengenai ini.
Pak Fahmi, kita akan kembali usai jeda.
tetaplah di cnn indonesia

Anda masih di CNN Indonesia Connected.
Kita masih bahas ya soal program pembagian rice cooker dari Kementerian ESDM kepada masyarakat.
Masih bersama saya, pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada, Fahmi Radi.
Pak Fahmi masih bergabung bersama kami.
Kalau tadi dibahas banyak ternyata tidak hanya Pak Fahmi.
Tapi juga sejumlah pengamat, sejumlah ekonom.
Menilai bahwa ini tidak efektif dalam mendorong percepatan implementasi.
Salah satunya implementasi transisi energi bersih.
Lantas bagaimana kemudian transisi energi bersih ini bisa dicapai?
Dengan mengurangi ketergantungan batu bara untuk target kelas menengah dan kelas menengah bawah?
Nah, jadi kalau memang tujuannya adalah untuk migrasi dari energi kotor ke energi bersih.
Itu juga tidak tepat untuk bagi-bagi rice cooker gitu ya.
Harus dihitung betul yang akan dilakukan tadi.
Nah, untuk melakukan transisi energi tadi,
Dalam penggunaan untuk memasak misalnya.
Itu saya kira diberikan diversifikasi.
Artinya ada beberapa alternatif, misalnya kompor listrik.
Itu salah satunya.
Gitu. Karena tidak semua orang bisa menggunakan kompor listrik tadi.
Atau misalnya pedagang minyak yang keliling itu kan tidak bisa.
Pakai listrik mau dicolokkan di mana kan?
Tetapi sebagai salah satu bauran energi tadi, saya kira bisa juga.
Nah, kemudian dikembangkan juga bauran energi.
Misalnya yang dilakukan oleh Pertamina dengan perusahaan Amerika itu.
Itu melakukan gasifikasi dari batu bara.
Jadi batubara yang merupakan energi kotor kemudian diolah.
Bisa menjadi energi bersih dalam suatu tabung tadi.
Nah, ini yang jumlah yang besar yang cukup masif gitu ya. Itu sebagai alternatif kedua misalnya.
Kemudian ketiga, itu yang sudah dilakukan juga oleh pemerintah.
Itu mengembangkan jargas itu ya, jaringan gas kota.
Jadi di situ khususnya di daerah-daerah yang dekat dengan sumber gas alam.
Tadi. Tapi di situ memang harus dibangun infrastruktur berupa pipa gitu ya.
Nah, ini juga sebagai bauran tadi.
Nah, keempat, saya kira gas masih juga digunakan.
Tetapi bukan gas yang disubsidi.
Jadi misalnya gas 12 kilo gitu ya, itu nggak usah dihilangkan.
Tapi harganya adalah harga keekonomian.
Harga subsidi.
Nah, dengan bauran energi tadi.
Maka saya yakin ini akan menyeluruh gitu ya. Kemudian menggunakan energi bersih.
Nah, di situlah transisi energi akan tercapai.
Tapi kalau hanya membagi.
Rice cooker ini saya kira sangat tidak tepat gitu ya.
Karena tadi fungsinya rice cooker kan hanya untuk naruh nasi.
Sementara untuk masak yang lain masih menggunakan gas juga.
Sehingga ini tujuan untuk mengurangi beban subsidi LPG.

Nah, kalau ini dipaksakan gitu ya, saya justru menduga gitu ya.
Jangan ini programnya korporasi yang nanti akan ditunjuk untuk membagi-bagi rice cooker.
Sehingga dia meroleh cuan dari program tadi.
Nah, ini saya kira harus dihindari itu, Mbak Puspa.
Menghindari program pelelangan yang kemudian bisa dimanfaatkan hanya satu kepentingan saja begitu ya.
Pak Fahmi. Tapi kalau kita lihat salah satu program ini kan pengajuan anggarannya.
Angkanya fantastis Pak, 300 miliar rupiah untuk bagi-bagi rice cooker.
Walaupun memang belum disetujui.
Tapi baiknya apa kemudian bentuk yang bisa sampai ke masyarakat?
Tapi bisa mendukung tadi program ini dan juga transisi energi bersih.
Saya kira saya tetap tidak setuju dengan pemakaian rice cooker karena kontribusinya terhadap.
Dan
Energi bersih juga sangat sangat kecil.
Gitu ya. Nah, menurut saya kembangkan saja itu ya bauran energi tadi.
Kalau misalnya dia akan menggunakan kompor listrik, sudah tersedia misalnya.
Atau akan menggunakan gas tetapi gas yang tidak subsidi.
Atau juga gas yang sudah sebutkan tadi.
Nah, kalau kemudian nanti produksi gasifikasi tadi.
Sudah mencapai kapasitas normal gitu ya.
Nah, itu barangkali yang paling efektif untuk menggantikan.
LPG 3 kilo yang impor konten dan subsidi kontennya itu cukup besar gitu ya.
Kalau tujuannya seperti itu kemudian menggunakan rice cooker.
Saya kira ini apa ya, naif sekali menurut saya.
Jadi justru dalam rangka transisi energi tadi.
Kembangkanlah bauran energi tadi yang dari berbagai alternatif.
Nah, silakan nanti masyarakat atau konsumen memilih mana yang lebih baik.
Dan lebih efektif itu. Itu Mbak Puspa.
Baik, berkaca dengan begitu besarnya anggaran.
Ada baiknya dikaji lebih lanjut lagi ya oleh Kementerian ESDM.
Mengenai program bagi-bagi rice cooker ini.
Jangan sampai mengulang kebijakan yang gagal itu.
PLN ketika membagi atau mengonversi kompor LPG menjadi kompor listrik kemarin.
Pak Fahmi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih sudah berbagi perspektifnya bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, sama-sama Mbak Puspa.